Waspadalah karena varian baru COVID-19 saat ini sudah masuk wilayah Jawa Timur.
Tiga daerah di Jatim yang telah tertular COVID-19 dengan varian baru ini.
Di antaranya adalah Kabupaten Mojokerto, Jember, dan Sampang Madura.
Dinas Kesehatan Jawa Timur pada Senin kemarin merilis adanya temuan varian baru COVID-19 dari luar negeri.
Varian baru COVID-19 ini ditemukan di Kabupaten Mojokerto, Kabupaten Jember, dan Kabupaten Sampang, Madura.
Diduga kuat penyebaran virus corona varian baru ini dibawa oleh pekerja migran Indonesia.
Yang pulang mudik Indonesia pada Lebaran Idul Fitri kemarin.
Virus corona baru yang tersebar di tiga kabupaten ini memiliki jenis yang berbeda-beda.
Karena dibawa dari negara yang berbeda pula.
Dari hasil penelitian Satgas COVID-19 di Jawa Timur,
Tiga varian ini adalah B.1.1.7 UK strain yang masuk Kabupaten Mojokerto dan juga Jember.
Sedangkan varian lainnya adalah B1.
Merupakan strain Afrika Selatan yang masuk di wilayah Sampang, Madura.
Dengan penyebaran varian baru ini, maka Provinsi Jawa Timur saat ini dalam kondisi waspada.
Varian baru, teman-teman ini kan sedang dirawat di Rumah Sakit Darurat Lapangan Indrapura.
Mereka ditempatkan di kamar khusus.
Baik yang dari Sampang maupun yang dari Jember.
Ada dua varian yang berbeda.
1B117 itu berarti strain UK.
Kemudian 1 B1351, berarti strain dari Afrika Selatan.
Sama-sama di dalam penanganan yang cukup ketat lah.